Tapi Radit cinta sama kamu.
Kita hidup dengan orang yang mencintai kita.
Daripada kita hidup dengan orang yang kita cintai, Nak.
Perkara alam yang memetakan pertemuan di periode kehidupan tanpa peringatan.
Menggariskan peristiwa yang harus dilalui bersama tak berjeda.
Kami tertawa, terluka, lalu kembali bersuka.
Semuanya terasa sederhana.
Aku menikmati setiap perkaranya tanpa syarat.
Ini cerita tentang Sam.
Dia yang aku sebut sebagai sahabat setia.
Buruan sini ah.
Yaudah, gue tungguin.
Awas lu gak dateng lu.
Lihat dong kalau jalan.
Tolong ya jangan ada yang berantem di sini.
Gak usah ikut campur lo.
Tapi gue mau ikut campur, kenapa emang gak boleh? Hah?
Tolak.
Gue balik dulu ya.
Nama lu siapa?
Waduh, tinggal sendiri gua nih.
Tunggu, tunggu, tunggu. Sam.
Pucuk dicinta, ulam pun tiba.
Ya udah lu aja masa gua.
Lu lihat temen gue nih. Nah.
Nah, lu lihat lu. Lu lihat lu.
Udah, cukup bikin.

Lo tuh bisa gak sih gak cari masalah, ribut terus?
Nih ya, gue jelasin nih.
Gue jelasin ceritanya.
Ada cewek di sini. Terus kan gue lagi foto-foto.
Ditabrak sama dua jamet itu.
Ya ribut terus dibantuin sama tuh cewek.
Nah, ini dia nih. Nah. Tuh.
Ini pasti pic cewek tadi.
ini pasti pik cewek
ini pasti pik cewek
ini pasti pik cewek
ini pasti pik cewek
ini pasti pik cewek
Halo, Mas. Mas jemput saya di Jalan Prabu ya sekarang.

iya makasih ya mas

Gue kayaknya dicuekin ya sama dia.
Gue WA gak dibales-bales.
Sama Wulan lo ya?
Sekarang gini, gue nunggu balasan dari Wulan.
Kan gue nunggu jawaban dia.

Gue di Jakarta, dia malah pergi ke luar negeri.
Ya kan dia lagi nyari universitas yang bagus.
Iya, gue tahu, tapi waktu momennya.
kenapa ga pas gua udah pulang ke amsterdam
Kenapa nggak pas gue udah pulang ke Amsterdam?
Jadi kan bisa ketemu.
Tinggal lu telepon sih, repot amat.
Udah, gak diangkat.
Berat kali HP-nya dicor.
Tunggu, tunggu, tunggu, Mas. Jangan, Mas. Tunggu, Mas.
Tapi nih ya, lo mending cari cewek deh.
Karena lu bakal dapet tiga keuntungan.
Yang pertama nih ya.
Lu bisa bikin Wulan cemburu.
Yang kedua, lu bisa membangkitkan raga-raga picisan.
Puisi lu bisa aktif lagi, men.
Kok gak bareng sama Yola?
Bukannya udah pulang ya?
Memangnya Nak Radit gak mampir ke tempat les musiknya?
Udah pulang katanya.
Malah tadi saya.
Nggak apa-apa, Bu. Yaudah kalau gitu saya pulang ya, Bu.
Nggak mau mampir dulu, masuk dulu yuk ke dalam.
Gak usah, Bu, salam aja nanti buat Yola.
Ya udah, salam juga buat mama papa ya.
Tadi Radit nungguin kamu.
Oh, ya udah biarin aja mah.
Kamu kenapa sih sama Radit?
Hah?
Anak itu baik.
Radit tuh kasar sama aku.
Mama gak percaya dia kasar sama kamu.
Mama sama papanya aja baik.
Dia posesif, Ma.
Itu artinya dia mencintai kamu.
itu artinya dia mencintai kamu
Kalau orang cinta itu gak kayak gitu.
Mama gak mau denger kamu jelek-jelekin Radit lagi.

Dia itu calon suami kamu.
Tapi Radit cinta sama kamu.
tapi radit cinta sama kamu
Kita hidup dengan orang.
Yang mencintai kita.
Kita hidup dengan orang yang kita cintai.
Sebesar apa pun kita mencintai.
Kita tetap akan menderita.
Kita.
Pasti akan nikah, Ma.

Kamu bisa mencintai Radit.
bisa mencintai radit
Kamu akan memupuknya.
Lalu kamu akan menunggu bertumbuh.
Dan berbuah menjadi anak-anak yang sangat lucu.
Kalau tidak ada papa sama mamanya Radit.
Kita mau tinggal di mana?
Terus kamu mau sekolah di mana?
Pokoknya, setelah kamu lulus SMA,
Kamu harus menikah dengan Radit.